Saudara, terima kasih Anda kembali di Kompas Siang.
Warga Palestina di Gaza menjalani Ramadan tahun ini dengan suasana mencekam di tengah serangan Israel.
Yang terbaru, militer Israel merilis rekaman video gempuran ke rumah sakit Shifa di kota Gaza.
Warga Palestina di jalur Gaza harus melewati bulan suci Ramadan di tengah gempuran bom.
Serangan Israel yang terus berlanjut membuat kondisi warga Gaza semakin sulit.
Kekurangan air, makanan, bahkan tempat berteduh menjadi hal mengerikan yang dihadapi masyarakat Palestina.
Yang terbaru, pada hari Sabtu waktu setempat,
Militer Israel merilis rekaman video yang diklaim sebagai pasukannya.
Sedang beroperasi di dalam rumah sakit Shifa di kota Gaza.
Israel menyebut selama operasi di dalam rumah sakit,
Pihaknya sempat bentrok dan menewaskan sejumlah militan Gaza.
Yang diklaim Israel bersembunyi di antara para medis dan pasien.
Militer Israel juga mengeklaim telah membunuh pemimpin senior Hamas Raad Tabat dalam operasi ini.
Israel menyebut operasi yang mereka lakukan murni mencari para militan Hamas.
Namun tidak menyertakan bukti yang tewas adalah militan Hamas.
Sementara itu, di ibu kota Mesir, Kairo, sejumlah diplomat dari Mesir, Prancis, dan Jordania.
Membahas kondisi terkini krisis kemanusiaan di Gaza dan ancaman serangan oleh Israel terhadap kota Rafah yang padat penduduk.
Para diplomat menyampaikan kekhawatiran makin parahnya krisis di wilayah Gaza.
Dengan semakin brutalnya militer Israel beroperasi dan menewaskan warga sipil.
Israel telah berjanji untuk melancarkan invasi darat ke Rafah dan mengatakan kota di perbatasan dengan Mesir itu adalah benteng terakhir Hamas.
Di sisi lain, pengunjuk rasa di London, Inggris turun ke jalan menyerukan diakhirinya serangan keji di Gaza.
Para pengunjuk rasa membawa bendera Palestina serta spanduk menuntut gencatan senjata.
Demonstrasi ini merupakan yang ke-11 yang diselenggarakan oleh kelompok pro-Palestina di London sejak konflik dimulai pada 7 Oktober.
Hingga kini serangan Israel sudah menewaskan lebih dari 32.000 warga Palestina.
2/3 korban tewas adalah perempuan dan anak-anak.